Iya makanya.
Lah itu Andin.
Mbak Andin.
Ya ampun. Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin.
Aduh, Mbak Andin. Kok
Tadi ya, Pak, Din.
Tolong hati-hati dan pelan-pelan ya.
Buat mama jadi drop lagi dan banyak pikiran ya.
Pak, makasih banyak ya, Pak.
Terus sudah izinin mama untuk jagain Mas Al.
Karena kamu juga harus pulang.
Kamu harus ngejelasin ke Bu Rosa.
Soal kejadian kamu sama Al.
Dan papa juga udah janji sama Bu Rosa.
Ini satu tujuan kan?
Tapi nggak tahu ya, Pak.
Aku masih kepikiran yang kejadian di villa itu.
Apalagi merenggut jiwa.

Aku juga pernah lihat.
Sienna itu juga lagi mabuk-mabukan, Pak.
Pakai bawa-bawa Sienna segala.
Ini sekarang yang.
Datang ke villanya Bu Rosa.
Tinggal nunggu giliran dipanggil sama polisi untuk dimintain keterangan.
Hah? Serius? Elsa dipanggil?
Iya, lagi berjalan sih.
Dia pasti kepikiran banget sih Elsa, Pa.
Ya karena dia pasti kan ada.
Ada trauma lah.
Papa nggak tahu udah selesai apa belum.
Kasian dia harus berurusan sama polisi lagi.
Penasaran siapa ya?
Apalagi Sienna juga belum ditemukan kan sekarang.
kasian dia harus berurusan soal polisi lagi
Aku.
Ya walaupun aku tahu ini pasti juga gak akan mudah.
Beberapa hari belakangan ini.
Itu naik turun, naik turun terus.
Terus Elsa dipanggil polisi.
Kebakaran di vilanya Bu Rosa.
Kita juga nggak tahu rencana Tuhan apa.
Aku juga nggak tahu kenapa bisa jadi kayak gini.
Yang pasti yang bisa kita lakukan hanya berdoa.
Semoga selalu diberikan perlindungan.
Tapi alhamdulillah sekarang papa udah.
Lagi.
Papa khawatir dengan pemanggilan adik kamu, Din.
Apalagi karena malam itu sebelum kebakaran gudang villa.
Papa melihat sesuatu.
Papa belum mau bicara sama siapa pun.
Termasuk Mama, Din.
Karena papa belum yakin.
Papa barusan ngelamun.
Tenangin dulu, tenangin dulu.
Papa masih kepikiran soal kebakaran di villa itu.
Ya, Papa berharap.
Korbannya bukan Sienna.
Meskipun papa juga prihatin dengan korbannya, tapi.
Semoga itu bukan Sienna.
Apalagi Sienna orang yang kita kenal juga kan.
Aku juga berharap hal yang sama.
Aku juga sedih dengan peristiwa yang terjadi, Pak.
Tapi aku juga nggak tahu kenapa bisa jadi kayak gini.
Kita berdoa aja, yang penting keluarga kita.
Keluarga kita baik-baik aja.
Elsa juga belum mengabarin apa apa.
Belum selesai interogasinya ya?
Jalan lagi ya.
Ya, pelan-pelan ya.
Aja. Mama kenapa? Iya, aku baik-baik aja kok, Ma. Tadi mama tuh sempat.
Buktinya aku gak kenapa-napa. Jadi mama gak usah khawatir ya.
Alhamdulillah, Ren. Tapi ya itu, Mama lihat aksi kamu sama Pak Al tadi.
Aduh, serem banget sih Ren, bikin mama khawatir. Mama sampai jikir terus.
Ya, berarti alhamdulillah, Ma. Aku selamat berkat doa mama juga.
Makasih ya, Ma, udah doain aku.
Iya, sama-sama, Ren. Siapa lagi yang doain kamu kalau bukan mama sendiri?
Habis kamu nggak pulang-pulang juga sih, jadi mama bingung deh.
Iya, Ma, aku minta maaf ya, aku baru pulang. Soalnya tadi aku sibuk banget, Ma.
Aku ngurusin Pak Al di rumah sakit, terus ngurusin motornya Pak Al juga di TKP, Ma.
Tapi sekarang semuanya udah beres kan, Ren? Udah aman-aman aja.
Iya, insya Allah semuanya beres.
Alhamdulillah kalau gitu. Tadi Mama ketemu Mbak Bella.
Iya. Mbak Bella nanyain kamu, katanya udah pulang apa belum.
Kalian udah saling ngobrol lagi kan, Ren? Terus juga itu apa, gak saling ngejauh gitu?
Kamu tuh apa sih jawabannya gitu aja.
Udah mah. Yaudah, aku bersih-bersih dulu ya.
Lagian lu kepo banget. Gua mana tahu Pak Bos ke mana.
Ya, kamu kenapa, Rep? Tadi ada yang rame-rame, ada yang datang.
Ini motornya Al.
Iya, lah Mas Alnya ke mana?
Iya Bu Rosa, tadi ada mobil towing dateng.
Toing, itu yang suka ngangkut motor, Im.
Nah, ini ngangkut bawa pulang motor Pak Bos. Tapi urusannya udah di tackle sama Pak Randy.
Iya, pertanyaannya adalah ini motornya di sini. Tadi Kiki juga nanya, Alnya mana?
Oh, tuh, ada mobilnya Pak Surya, coba tolong bukain.
Baik, Bu.
Tumben.
tunggu pak suri
Ya ampun.
Aduh, Mbak Andin gak kenapa-kenapa kan?
Pelan-pelan, ini masih sakit tangannya Kiki. Mas Surya.
Aduh, Pak Surya.
Aku gak apa-apa, aku baik-baik aja.
Nanti kita bicara di dalam aja.
Aku juga pengen ketemu sama anak-anak, mah.
mari pak suri
Surya.
Aduh, aduh, sini, sini, sini. Ayo sini. Buat papa kamu sini. Apa ini? Nih. Ya, aduh, handphone.
Mama jatuh. Pelan mama jatuh.
aku kangen sama mama
mama juga kangen banget sama reva
Parah. Orang mama.
Abis dari luar.
Mama gak sempet jenguk kamu.
Malah aku mau.